Pemerintah Kota Surabaya menghimbau seluruh stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU.
Di Surabaya untuk tidak beroperasi pada malam pergantian tahun. Hal ini tertuang dalam surat
Edaran Wali Kota Surabaya tanggal 27 Desember 2021. Seluruh SPBU harus berhenti beroperasi.
Pada pukul 9 malam 31 Desember 2021 dan buka kembali pukul 4 pagi pada 1 Januari 2022. Saat ini
Terdapat 96 SPBU di Surabaya. Pertamina sebagai operator pelayanan BBM kepada masyarakat mendukung.
Penuh kebijakan tersebut. Sebenarnya kebijakan tersebut juga sudah dilakukan di tahun lalu dan.
Kami melihat tidak ada potensi kendala yang terjadi di tahun lalu. Kami juga mendukung karena
Memang kita selayaknya harus mengurangi.
Aktivitas kegiatan masyarakat di malam tahun baru, karena saat ini kita masih dalam situasi.
Pandemi COVID-19. Penutupan SPBU pernah dilakukan pada pergantian tahun lalu dan dinyatakan tidak
Menimbulkan kerugian bagi operator pengisian bahan bakar. Masyarakat yang memerlukan BBM
Disarankan melakukan pengisian di luar jam-jam yang berpotensi ada kerumunan di SPBU. Kita lihat.
Dari COVID ini yang prinsipnya adalah pembatasan mobilitas menjadi salah satu kuncinya.
Harapannya ini bisa menurunkan mobilitas yang sifatnya pasti arahannya itu acaranya itu.
Pasti kumpul-kumpul gitu rata-rata seperti itu. Apalagi kalau tahun baru gitu, bukan masalah.
Pekerjaan, bukan masalah yang urgent lainnya seperti itu. Jadi harapannya itu bisa menekan. Dan
Dari dulu-dulu pun sudah kita terapkan dan ya alhamdulillah cukup efektif untuk menekan mobilitas.
Yang tidak perlu. Tujuan pemerintah Kota Surabaya menutup SPBU pada malam pergantian tahun ini di
Dinilai epidemiolog penting untuk pencegahan penularan COVID-19. Tujuan kita adalah supaya
Tidak risiko penularan, terutama di sini sekarang sudah ada transmisi lokal Omikron ya, kita belum
Tahu, jangan-jangan di Surabaya sudah ada, ya kan? Karena satu orang yang ditemukan sebagai transmisi.
Lokal itu kan berarti menunjukkan bahwa kan satu orang itu kan hanya puncak dari gunung.
Kan ya, ya kan? Jadi artinya sebetulnya kalau satu orang ditemukan berarti ada puluhan lain yang
Sudah ada di masyarakat gitu ya, dan saya khawatir ada ya juga di Surabaya. Makanya kerumunan-kerumunan.
Itu harus betul-betul tidak boleh terjadi. Selain pembatasan jam operasional SPBU di malam
Pergantian tahun, pemerintah Kota Surabaya juga akan membatasi pengguna jalan yang masuk ke dalam kota.
Khususnya di area perbatasan mulai pukul 17 waktu Indonesia Barat pada 31 Desember. Pengendara diminta tidak melanjutkan perjalanan ke dalam kota.
Bila tujuannya sebatas mencari hiburan untuk mengisi malam tahun baru. Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya.